Season terbaru.
Minggu jam 10 pagi.
Mau pulang sekarang, aku mau jemput kamu sama Oki. Karena kita akan beli buku-buku, alat tulis untuk Oki masuk sekolah.
Besok. Arka, aku Gak pakai tapi, Naura. Ya. Biar aku sampai rumah, terus kita
Langsung jalan. Berapa lama kamu sampai? 1 jam lagi aku sampai rumah.
Satu jam lagi.
Apa sempat aku balik ke rumah Arka dalam 1 jam?
Lagi ngerjain apa nih?
Gue lagi pengen bikin gedung baru nih.
Aku gak dikasih lihat juga.
Aku mau nutupin kamu juga.
Gue lagi pengen bikin gedung baru.
Di sebelah gedung utama ini.
Nah, masalahnya gedung sebelah gedung ini.
Nah, akhirnya gue beli.
Nah, gue mau bikin gedung itu.
Ya, untuk jadi gedung yang positif lah yang penting.
Ya ampun Arka, kamu hebat banget ya.
Wah, lagi banyak tamu rupanya.
Arka, Papa ke sini cuma mau bilang.
Oki sudah mulai belajar di sekolahnya Tiara.
Pak, thank you so much ya, Pak ya.
Papa tinggal dulu ya.
Oki siapa sih?
Itu loh adiknya pembantunya Arka.
Lo sama bokap lo emang keren banget, Kak.
Biarpun orang kaya nggak lupa sama yang di bawah.
Pendidikan tuh memang nomor satu, men.
Terutama buat mereka yang di bawah kita.
Biar kita semua bisa bersaing bersama.
Itu dia, men.
Gue dari dulu selalu nerapin prinsip yang sama.
Karena gue mikir, jangan sampai ada orang.
Yang sebenarnya mereka punya potensi untuk maju.
Tapi mereka nggak jadi bisa maju.
Cuma karena masalah dana.
Kan kasihan, bro.
Kalian berdua malah ngomongin pembantu sih?
Di mana-mana yang namanya pembantu itu.
Pemikirannya emang terbelakang.
Kinta, kamu jangan sembarangan ya kalau ngomong.
Gimana kalau nantinya kamu punya kakak ipar seorang pembantu?
Mendingan ya kita putusin hubungan kakak adik kita.
Daripada Kinta punya kakak ipar pembantu.
Eh, mau ke mana?
Gue lagi jatuh cinta sama seorang asisten rumah tangga.
Gue sama Ray jatuh cinta sama cewek yang profesinya sama.
Lanjutannya gimana, men?
Dia udah tau perasaan lo?
Gue takut ditolak.
Ya lo tanyalah sama cewek itu.
Emang lu udah ungkapin perasaan lu belum ke dia?
Lebih baik gue berdiam dalam ketidakpastian.
Daripada gue harus kehilangan semua harapan-harapan gue.
Nanti lo takutnya nyesel.
Waktu itu gue dapet kesempatan kayak lo.
Gue pasti akan perjuangin cinta gue, Rey.
Tapi sekarang semuanya udah terlambat.
Gue udah gak ada pilihan lain.
Gue udah terpaksa, udah janji sama bokap nyokap gue.
Untuk nikah sama wanita pilihan mereka.
Dan gue gak bisa merubah itu.
Cinta tuh tanpa syarat.
Kalau lo emang bener-bener tulus sama tuh cewek.
Lo bener-bener cinta sama dia.
Gak ada yang namanya halangan.
Semua pasti lo bisa hadepin.
Kinta itu yang jadi cewek pilihan orang tua gue.
Apa lo akan tetap nyuruh gue untuk kejar cinta gue?
Kepada cewek lain itu?
Lo gak takut gue bakal ngecewain adik lo?
Menurut gue semestinya lo pertahankan cinta lo.
Walaupun itu persahabatan kita sendiri.
Rey, lo itu kan temen gue, bro.
Kita udah berteman dari kita masih kecil.
Jangankan masalah cinta.
Nyawa gue bakal gue kasih.
Ya ampun, berantakan gini.
Kamu itu ngapain aja sih dari tadi?
Itu cucian kenapa belum kelar?
Lantainya debuan banget kayak begitu sih?

Maaf, Bu, tadi saya nyiram dulu sambil nunggu cuciannya selesai.
Kerjaan kamu tuh lambat banget, tau gak?
Saya nggak suka.
Ya udah tunggu apa lagi? Kerja sana.
Kenapa kok suaranya bete gitu?
Kak Rey itu sama aja kayak Arka.
Om Utomo mau sekolahin adiknya Naura di sekolah yang sama kayak Tiara.
Terus Kak Rey itu malah ngedukung gitu, Ma.
Aduh, Mama bisa bayangin gak sih adik pembantu sekolah di sekolah yang sama sama majikannya?
Aduh, itu Pak Hutomo ada-ada aja sih.
Gak mungkin kalau kayak begini.
Masa iya adiknya pembantu itu sekolahnya samaan sama Tiara?
Bisa-bisa mereka ngelunjak dan ngerasa kalau derajatnya itu sama seperti kita.
Makin diperhatiin, aku makin yakin.
Ibu Arini adalah wanita di foto peninggalan Bapak.
Ya udah, kamu tenang aja ya, sayang.
Jangan marah-marah kayak gitu.
Arka gak suka loh.
Eh, ngapain kamu berdiri aja di situ?
Kamu nguping pembicaraan saya ya?
Sekarang kamu balik kerja lagi.
Beresin semua kerjaan sampai beres.
Saya nggak mau lihat berantakan.
Aduh, syukur aja tadi Bu Arni gak lihat fotonya.
Aku mau kamu sekarang siap-siap ya.
Aku mau pulang sekarang.
Aku mau jemput kamu sama Oki.
Karena kita akan beli buku-buku, alat tulis untuk Oki masuk sekolah besok.
Gak pakai tapi, Naura.
Biar aku sampai rumah, terus kita langsung jalan.
Berapa lama kamu sampai?
Satu jam lagi aku sampai rumah.
Satu jam lagi.
Apa sempat aku balik ke rumah Arka dalam 1 jam lagi?
Ya udah Arka, aku siap-siap dulu ya.
Aku harus cepet-cepet sampai di rumah Arka.
Sebelum Arka tahu kalau aku nggak ada di rumahnya.
Aku gak mau nanti malah Arka jadi ribut sama Bu Vina dan juga Non Kinta.
Kerjaan kamu aja itu belum beres semuanya.
Iya, Bu, tapi Arka itu lagi di jalan pulang.
Saya takutnya kalau saya nggak ada di rumah.
Nanti Arka tahu saya kerja di sini.
Saya nggak mau mbak kita nanti kena marah.
Yaudah, kamu cepetan balik.
Jangan sampai nanti keduluan sama Arka.
Kok kamu beres-beres sih?
Kamu mau pergi ya?
Kan baru datang, kamu ini gimana sih?
Mas Rey bisa jemput aku sekarang nggak ya?
Di gerbang komplek yang tadi Mas Rey turunin aku.
Kalau nggak bisa juga nggak apa-apa sih.
Nanti aku naik angkot aja.
aku jemput sekarang ya
Alhamdulillah, oke deh.
Barusan ada telepon penting dari kantor.
Kakak harus balik, ada siaran mendadak.
Kok aku pulang naik taksi sih, Kak?
Kamu gak bisa anterin aku pulang dulu.
Ayo dong, Kak.
Nggak sempet, Tak.
Kamu minta anterin Arka aja.
Kan ini calon suami kamu, gak mungkin dong dia menolak.
Nitip adek gue ya.
Dulu gue anterin sampai rumah ya.

terima kasih ya udah bisa jemput aku ke rumah ya

Aku yang makasih malahan dikasih orderan.
Hah? Kamu turunin aku di pinggir jalan.
Arka yang bener aja dong.
Anterin aku pas sampai depan gerbang rumah aku.
Arka, kamu tega banget sih, aku ini kan calon istri kamu.
Tapi masalahnya aku ini sekarang lagi buru.